Away, on the almost the way we give the second goal away. You are.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Arman Helmi atas laporan langsung Anda.
Itu U16, iya kayaknya masih SMP deh.
Bali, Nusa Tenggara, and not far from it.
Itu di mes biasanya. Gitu. Oke. Oh. Iya.
Wah, masa ya? Jadul banget gue muba.
Karena mereka juga membayar namanya USO.
Tapi bagaimana kita mengajarkan masyarakat untuk dapat berjualan lewat internet.
Oke, Mbak Tika, ini kita lihat topik yang hari ini jadi perbincangan ya soal reshuffle.
Lu sendiri tih, udah ada yang ngontak belum secara pribadi, misalnya tim IBL yang mau ngasih beasiswa ke lu, di nanti buat college atau gimana? Belum ada atau gimana? Ada atau belum?
Tapi ini intinya enaknya ini sudah murah, kemudian rasanya juga cocok.
Tapi Mas Alex itu akan nyanyi atau tidak?
Apakah ada kesamaan-kesamaan seperti itu yang dalam sistem yang mereka gunakan juga sehingga akhirnya menghasilkan satu skor atau yang akhirnya keluar dengan kriteria tertentu menuju ke satu tarif tertentu.
Defense tuh harus 100%, nggak boleh kelewat.
Melanjutkan perjalanan ke desa sebelah, saya menemukan sebuah desa di kecamatan yang sama.
Jadi Aneka Ria Melbourne adalah sekelompok orang yang passionate terhadap musik.